Presiden Joko Widodo memerintahkan PSSI untuk menghentikan kompetisi sepak bola Liga 1.
Hingga waktu yang tidak ditentukan imbas tragedi Kanjuruhan yang menewaskan ratusan orang.
Jokowi meminta kompetisi dihentikan sampai evaluasi dan perbaikan dilakukan.
Saya juga memerintahkan PSSI untuk menghentikan sementara Liga 1.
Sampai evaluasi dan perbaikan prosedur pengamanan dilakukan.
Saya menyesalkan terjadinya tragedi ini dan saya berharap ini adalah tragedi terakhir sepak bola di tanah air.
Sementara itu, laga big match antara Persib melawan Persija yang akan digelar Minggu sore.
Juga ditunda hingga waktu yang belum ditentukan.
Kita tahu bahwa permasalahan yang terjadi di Malang ini merupakan duka yang cukup mendalam.
Di mana menimbulkan banyak korban.
Ini mungkin akan menjadi pelajaran berharga bagi kita semua ke depan.
Meski lanjutan kompetisi Liga 1 ditunda, ratusan bobotoh tetap antre menukarkan e-tiket.
Dengan gelang tiket berkode yang menjadi akses masuk stadion.
Untuk menyaksikan laga big match Persib kontra Persija di markas Kodim 0618 BS di Kota Bandung hari Minggu.
Bobotoh berharap agar laga big match tetap digelar meski pertandingan harus ditunda.
Kalau menurut saya mungkin sih tensi mungkin pasti selalu tinggi.
Cuman dari bobotohnya sendiri mengingat kejadian semalam mungkin lebih bisa menahan diri.
Udah sih nggak apa-apa, karena kita juga pergi ke stadion yang awalnya kita seneng jadi kayak sedih gitu ya.
Dengarnya sampai sekarang pun masih merinding melihat video yang beredar di sosial media.
Kasihan, ada kalau ditunda pun nggak apa-apa, kalau jadi pun juga kita nggak antusias.
Waktu pertama gitu.
Direktur Persib Bandung Teddy Cahyono memastikan bahwa meski dilakukan penundaan,
Tiket pertandingan Persib melawan Persija yang telah terlanjur terjual masih berlaku.
Dan dapat digunakan oleh para supporter untuk menyaksikan pertandingan tunda.
Tim Liputan CNN Indonesia.